Ya Allah, Ustadz.
Tadi dari kampung sebelah.
Ketemu Pak RT.
Sobri, Indra dan juga Lukman ini.
Sudah melakukan kesalahan.
Dan mereka ini sudah siap untuk dihukum.
Mau kasih hukuman apa gitu.
Kalau saya tadinya mau kasih hukuman.
Nyisirin rambut singa gitu.
Tapi kan nggak mungkin ya.
Ini ada hujan di mana ya?
Kuyup begini.
Bukan hujan ini. Air minum.
Itu tampias mukanya hujan.
Aku seret nih.
Ambil aku minum dong.
Di mana sih minum aku?
Kan tadi udah kamu simpan.
Kamu gimana sih?
Emang ya?
Biar Babang Lukman aja yang ngambil.
Apa yang kau?
Apa?
Aduh.
Ayo sini ikutin. Itu.
apaan sih ini
Hah?
apaan sih yang gaul
Apa?
aduh gaul ini
Sini.
Mending kita pura-pura tidur.
Sobri, Sobri, nggak mau bangun ya?
Iya Ustadz, saya nggak mau bangun, saya lagi pura-pura tidur.
Oh ya udah, kalau nggak mau bangun, Ustadz bangunin ya.
Dengan orang tuanya Sobri ya?
Ini saya mau ngaduin kenakalan sobri.
Jangan telepon orang tua.
Ulala, kamu pura-pura.
Ketahuan kamu pura-pura tidur.
Udah, sekarang gini.
Sekarang kamu jujur sama Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Kamu akui kesalahan kamu.
Kalau enggak usah telepon lagi orang.
Saya ngaku deh saya salah.
Saya jujur, tadi saya ngerjain anak santriwati.
Bilang kalau Ustazah Nurul udah dateng.
Terus pas santriwatinya udah kabur, kita makan nih kuenya.
Terus saya juga dibantuin sama Indra sama Lukman.
Ya kan, Indra, Lukman?
Bener-bener trio bemo kalian tahu nggak?
Tapi sebelumnya Ustadz Musa yang Mulia Dasantun menghargai.
Ya, menghargai sifat kamu untuk jujur.
Menceritakan apa yang sudah kamu lakukan.
Ustadz tidak akan menelpon orang tua kalian.
Tapi yang namanya kesalahan tetap harus ada hukuman.
Supaya kalian jera dan tidak mengulanginya lagi.
Hukumannya sih simple.
Kalian cukup nyisirin aja.
Nyisirin rambut singa.
Di atasnya dikasih ragi.
Kita mulai lagi.
Kenapa lagi sih mau pingsan pakai dikalang-kalangin?
Saya mau balas pantun Pakde.
Bibir dikulum pakai kue dadar.
Abis dikasih minum dia sadar.
Ini palasin nggak jadi tambah puyeng aja.
Pingsan beneran.
Saya minta tolong, tolong diobatin ya, Pak De.
Ya, ya udah saya pamit dulu Pak De ya.
Ya Allah, Pakde.
Ngapa mulainya begitu sih?
Tadi bener Ustazah Nurul.
Itu mah berita jong.
Itu cuma akal-akalan si Sobri sama temen-temennya.
Bisa.
Gara-garanya si Sobri pengen makan makanan kue yang santriwati bikin.
Si Sobri ngomong katanya ada Ustazah Nurul no di ruang kelas.
Anak-anak santriwati kabur semuanya.
Itu kue langsung dimakanin sama dia pada.
Ya Allah, Pakde.
Ngapa lobangnya makan disumpel?
Ya Allah, Ustadz.
Tadi dari kampung sebelah.
Ketemu Pak RT.
Sobri, Indra, dan juga Lukman ini sudah melakukan kesalahan.
Dan mereka ini sudah siap untuk dihukum.
Nah, cuman saya bingung gitu mau kasih hukuman apa gitu.
Kalau saya tadinya mau kasih hukuman nyisirin rambut singa gitu.
Tapi kan nggak mungkin ya.
Kalian nanti baca surah An-Nas.
Untuk ada Markis Roma.
Ini kan jadi bisa kenyang.
Makan rumah Malkis tuh.
Dodot, kamu mau dong?
Satu, aduh. Nah, jeng.
Dot, kamu tahu gak?
Mau tahu gak?
Cara makan Roma maki coklat yang enak banget.
Nah, kan aku udah bilang.
Kita makan yuk.
Apa pun cara makannya.
Betul tidak, Kal?
Karena Roma Malkis coklat.
Baik, anak-anakku semua.
Ustadz cuma mau ingetin untuk acara besok.
Yang di mana kalian semua akan berniaga alias berdagang.
Ustadz akan bagi kalian secara berkelompok.
Satu kelompok itu satu kamar.
Nah, kalian bertiga itu satu kelompok ya.
Saya nggak mau kelompok sama anak yang tukang bohong mulu.
Nanti dagangan saya nggak laku.
Saya juga nggak setuju kalau sekelompok sama orang yang bawel, cerewet, penakut.
Semua orang mah emang ada yang penakut, ada yang pemberani.
Daripada orang yang bohong.
Muhammad kan jujur.
Selalu berdagang jujur.
Mendingan aku steam sama Dodot.
Ya kan ya?
Sekarang mendingan Sobri.
Kamu satu kelompok sama Indra dan Lukman ya.
Biar kalian itu nggak berdebat terus.
Berarti sepakat nih ya.
Dengerin dulu ya.
Bagi siapa pun kelompoknya.
Yang berhasil laku paling banyak.
Dialah yang menjadi juaranya.
Dan akan diumumkan di depan sini nanti.
Kalian semua mengerti?
Baik, kalau begitu.
Terus kita bikin apa, Dot?
Aku nggak punya ide nih, Kal.
Punya ide nih.
Kalau belum dicoba kan.
Kita nggak tahu.
Bukan begitu, Kal?